Malam ini debat perdana calon gubernur DKI Jakarta akan berlangsung.
Berikut kami sampaikan sejumlah informasi terkini terkait dengan Pilkada DKI Jakarta.
Ketiga pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta mengaku telah siap menjalani debat terbuka yang diadakan KPU DKI Jakarta pada malam ini.
Ketiga pasangan pun memiliki cara masing-masing untuk menyiapkan diri mereka menyambut debat.
Menjelang digelarnya debat terbuka calon gubernur dan calon wakil gubernur DKI Jakarta yang digelar Jumat 13 Januari di Gedung Bidakara, Jakarta Selatan.
Pasangan nomor urut 1 Agus Harimurti Yudhoyono dan Silviana Murni mengosongkan agenda kampanyenya pada hari Kamis.
Juru bicara tim sukses pasangan ini, Riko Rustombi, mengaku keduanya sengaja mengosongkan jadwal kampanye untuk menghadiri pertemuan internal.
Meski begitu, Riko membantah bahwa agenda internal yang dilakukan keduanya guna melakukan latihan debat.
Menurut Riko, agenda internal yang mereka lakukan guna mengevaluasi kegiatan kampanye pasangan nomor urut 1 ini.
Sementara itu, calon gubernur petahana Basuki Cahayapurnama percaya diri bisa menjawab pertanyaan panelis yang akan mengangkat tema pembangunan sosial ekonomi untuk Jakarta.
Ahok mengatakan program-program yang selama ini dikerjakan dengan wakilah Djarot Saiful Hidayat telah berjalan dengan baik.
Karenanya ia mengaku tidak melakukan persiapan khusus ataupun melakukan konsolidasi dengan partai pendukung.
Ia pun tak takut dirundung pertanyaan atas sejumlah isu kontroversial, seperti kebijakan penggusuran maupun reklamasi yang selama ini menuai kritik dari para pesaingnya.
Adapun pasangan calon nomor urut 3, Anies Baswedan Sandiaga Uno, mempersiapkan diri dengan sebuah simulasi debat.
Sebelum mempersiapkan diri untuk debat, calon wakil gubernur Sandiaga Uno menyempatkan diri hadir sebagai pembicara dalam acara.
Pemaparan strategi marketing digital di Jakarta Timur.
Dalam acara itu, Sandi menjabarkan janjinya untuk mempermudah izin usaha mikro, kecil dan menengah, mempermudah akses modal, serta meningkatkan penggunaan e-commerce.
Terkait dengan debat, Sandi mengaku belum tahu tema debat yang akan digelar di Gedung Bidakara Jumat malam nanti.
Ramaditya Dharma, CNN Indonesia.
Dan seperti apa persiapan para calon gubernur DKI Jakarta untuk debat publik perdana malam nanti?
Sudah ada Dea Kartika.
Gita Miningrum dan juga Katrina Inandia.
Saya ingin ke Dea terlebih dahulu.
Dea, untuk persiapan debat nanti malam apa yang dilakukan oleh Agus Harimurti Yudhoyono mengingat ini merupakan debat pertama bagi Agus di depan publik?
Selamat siang, Reinhardt.
Jelang debat calon gubernur dan calon wakil gubernur tahap pertama yang nanti akan digelar di Hotel Bidakara, Jakarta Selatan.
Pasangan nomor urut 1 Agus Harimurti Yudhoyono yang berpasangan dengan Silviana Murni hari ini memilih untuk melakukan agenda internal.
Mereka memilih untuk melakukan kegiatan persiapan menjelang debat yang nanti akan diperkirakan berlangsung sekitar 120 menit.
Memang dari keterangan yang kami peroleh dari tim sukses Agus dan juga Silvi.
Kemarin Agus Yudhoyono menyatakan bahwa dirinya siap untuk mengikuti debat pertamanya dengan Silviana Murni.
Dan salah satu orang yang menjadi tokoh dalam persiapan dari debat yang nanti akan dilakukan oleh Agus dan juga Silvi.
Adalah Presiden ke-6 Republik Indonesia, yaitu Susilo Bambang Yudhoyono, yang sudah memberikan wejangan, memberikan pengetahuan bagi para kadernya, yaitu Agus dan juga Silvi, untuk bisa melakukan kegiatan debat pertamanya nanti.
Dari tema yang akan disodorkan oleh KPUD hari ini adalah temanya pembangunan sosial ekonomi.
Dan kita tahu ada tiga tema yang menyangkut sosial ekonomi warga DKI Jakarta yang berkali.
Kali dijanjikan oleh pasangan nomor urut 1, yaitu adalah dana bantuan langsung sementara sebanyak 5 juta rupiah per keluarga.
Kemudian ada dana bergulir. Dana bergulir ini merupakan program yang dibuat oleh Agus dan juga Silvi bagi calon wirausahawan, yaitu sebesar 50 juta rupiah per orang, dan juga ada dana 1 miliar per rukun warga.
Tentunya kita lihat bagaimana nanti aksi dari Agus dan juga Silvi, mengingat ini merupakan debat.
Pertama dari pasangan ini, kita tahu bahwa di dua debat yang diselenggarakan oleh televisi swasta beberapa waktu yang lalu, Agus dan Silvi memilih untuk tidak mengikuti, mereka memilih untuk berkampanye di sejumlah tempat di Jakarta.
Bahwa fakta yang kita lihat bahwa saat ini Agus dan juga Silvi dari beberapa survei memang saat ini masih unggul dan memang ini cukup ketat persaingannya dengan petahana Basuki dan juga Djarot.
Kita masih lihat seperti apa.
Kemudian hasil dari debat malam hari nanti, apakah kemudian debat ini bisa mendongkrak popularitas dari Agus dan juga Silvi dan kemudian tetap bertengger di posisi pertama dalam raihan survei di beberapa lembaga survei, Reinhard.
Baik, jadi SBY turun langsung untuk membina putranya untuk menghadapi debat pada malam nanti.
Terima kasih Dea Kartika. Saya ingin bergeser ke pasangan nomor urut 2 untuk Ahok dan juga Jarot, ada Gita Miningrum.
Gita, Ahok begitu percaya diri untuk menghadapi debat. Apa strategi khusus dari petahana ini untuk bisa menghadapi debat perdana pada malam nanti?
Ya, Reinhardt, menjelang debat perdana yang akan diselenggarakan oleh KPU pada malam hari nanti,
Sejauh ini informasi yang kami dapatkan dari pasangan nomor urut 2, Basuki Cahayapurnama maupun dari Djarot Saiful Hidayat.
Mereka menyatakan tidak melakukan persiapan khusus.
Mengingat selama ini Basuki Cahayapurnama mengatakan sudah mengikuti sejumlah.
Debat dan itu merupakan buat pasangan nomor urut 2 ini bagi mereka debat-debat yang sudah mereka ikuti.
Sebanyak kurang lebih dua kali ini sama dengan latihan buat mereka.
Dan bagi Basuki Cahayapurnama tidak perlu lagi mengadakan konsolidasi bersama dengan Djarot Saiful Hidayat.
Mengingat mereka ini adalah calon petahana, sudah terbiasa bekerja bersama dan paham dengan visi misi yang mereka usung dalam Pilkada DKI.
2017 ini. Sementara itu, meski begitu ada beberapa yang menjadi poin khusus oleh Basuki Cahayapurnama.
Basuki Cahayapurnama sempat mengatakan bahwa ia akan lebih fokus kepada durasi dan juga emosi.
Mengingat Basuki Cahayapurnama sendiri mengakui bahwa terkadang dirinya tidak bisa mengontrol emosi.
Untuk itu pada debat pada malam hari ini, dua poin ini menjadi hal khusus yang menjadi perhatian dari Basuki Cahayapurnama.
Durasi karena selama debat yang dia ikuti oleh yang dilaksanakan.
Dilaksanakan oleh televisi swasta beberapa waktu sebelumnya ini sering diingat oleh durasi.
Dan sementara untuk emosi sendiri, Ahok juga berjanji akan lebih mengontrol emosinya pada debat malam hari ini.
Selain itu juga Ahok mengatakan terkait dengan tema pada malam hari ini pembangunan sosial ekonomi.
Ia tidak perlu meragukan lagi karena ia merupakan petahana.
Jadi ia hanya dapat meyakinkan dengan apa saja yang sudah dia lakukan sebagai petahana bersama.
Dengan Jarod Saiful Hidayat untuk warga DKI Jakarta.
Baik, jadi Ahok lebih fokus tidak pada hal-hal substansi.
Tapi justru bagaimana ia bisa mengontrol emosinya nanti untuk debat perdana pada malam nanti.
Terima kasih Gita Miningrum.
Saya ingin bergeser lagi ke Katrina Inandia untuk mengetahui bagaimana persiapan dari Anies.
Katrina, Anies sudah terbiasa untuk tampil di depan publik.
Tapi apa yang dipersiapkan oleh Anies untuk menghadapi debat pada malam nanti?
Tidak jauh berbeda.
Dengan pasangan calon nomor urut 1, Agus dan Silvi, hari ini Anies dan Sandi pun sengaja tidak melakukan kampanye pada hari ini untuk mempersiapkan debat nanti malam.
Dan yang menarik adalah tadi pagi Sandiaga Uno sempat melakukan kegiatan seperti biasa, yaitu berolahraga di pagi hari.
Dan dia sempat mengunggah sebuah video ke salah satu akun media sosialnya.
Dan mengatakan di situ bahwa itu adalah bentuk persiapan dari dirinya.
Di mana ia hanya berolahraga agar nanti malam pada saat debat dia bisa terlihat lebih fit.
Dan memang keduanya untuk hari ini akan mengadakan beberapa rapat internal yang kemungkinan digunakan.
Lagi untuk membahas tema-tema yang akan dibahas dalam debat nanti.
Sebelumnya juga mereka berdua sudah melakukan simulasi debat.
Tepatnya kemarin dilakukan simulasi debat bersama beberapa pakar.
Memang kedua orang ini sudah memiliki beberapa pakar yang sering kali diundang begitu Reinhardt untuk dijadikan lawan diskusi.
Salah satunya, contohnya adalah dari Bambang Wijayanto, dari mantan komisioner KPK yang juga sering diajak untuk melakukan diskusi terkait dengan isu-isu kepemerintahan.
Nah, bila kita bicara tentang isu yang akan dilontarkan hari ini dalam debat, yaitu tentang sosial ekonomi.
Tentunya saya yakin bahwa nantinya kedua orang ini, yaitu Anies dan Sandi selaku pasangan calon nomor 3 akan melontarkan ketiga program-program utamanya memang terkait dengan sosial ekonomi di Jakarta.
Karena seperti kita ketahui bahwa Anies dan Sandi memiliki tiga program utama, yaitu salah satunya adalah meningkatkan jumlah wirausaha di Jakarta mencapai 200 ribu orang.
Dalam programnya yang berjudul OKOC atau One Kecamatan One Center of Entrepreneurship.
Program ini, Reinhardt, memang sebelumnya pernah dianggap tidak mungkin dijalankan.
Oleh calon gubernur petahana karena memang dianggap 200 ribu terlalu banyak.
Tapi kita bisa lihat nanti apakah di dalam debat nanti pada saat Anies dan Sandi melontarkan program-programnya tersebut, apakah nanti Ahok kemudian akan membalasnya.
Dan dengan argumen-argumen yang bisa meyakinkan bahwa sebenarnya ini hanya berupa janji-janji saja.
Sementara untuk Anies dan Sandi, selain itu saya juga yakin mereka akan melontarkan selain program tentang 200 ribu wirausaha ini.
Nanti juga ada program untuk wirausaha wanita dan juga salah satu program utamanya itu KJP.
Di mana dalam KJP Plus ini digunakan KJP, program yang sebelumnya sudah dilaksanakan.
Oleh gubernur petahana yang kemudian ditambahkan beberapa poin.
Salah satunya adalah diberikan kepada anak-anak di usia sekolah 6 sampai 21 tahun.
Tidak hanya kepada anak-anak yang sedang dalam pendidikan di dalam sekolah seperti itu, Reinhardt.
Dan memang keduanya, yaitu Anies dan Sandi juga sempat mengatakan bahwa dalam debat kali ini mereka akan melontarkan atau menjabarkan visi misinya secara detail.
Untuk mencoba untuk mendongkrak suara dan popularitas mereka.
Karena memang hingga saat ini keduanya masih memiliki nilai elektabilitas yang cukup rendah.
Baik, jadi untuk semua ketiga pasangan calon gubernur hari ini mengosongkan agenda terkait dengan persiapan debat publik malam nanti.
Terima kasih Katrina Inandia dan sebelumnya ada Dea Kartika dan juga Gita Meningrum.
Kita akan tunggu nanti seperti apa hasil ataupun debat publik yang akan berlangsung pada malam nanti.